Kita beralih ke informasi lainnya.
Dalam pertandingan ketiga Piala AFF 2018.
Timnas U19 kembali melakukan rotasi pemain.
Sementara tim nasional Filipina siap mencuri poin dari timnas Indonesia.
Jelang pertandingan tim nasional U19 Indonesia.
Melawan tim nasional Filipina dalam Piala AFF U19 Championship 2018.
Tim Garuda Nusantara terus menajamkan kemampuan para pemainnya.
Selain menggelar latihan ringan untuk mengembalikan stamina para pemain.
Pelatih Indra Syafri juga tengah membuat taktik serangan.
Hingga rotasi pemain untuk persiapan menghadapi tim lawan.
Meski para pemain dalam keadaan prima.
Pelatih timnas U19 menyatakan tetap waspada menghadapi tim nasional Filipina kali ini.
Dengan kemenangan besar kemarin.
Apa kira-kira yang perlu dipertahankan dan apa yang perlu di ini lagi?
Sudah saya perbaiki yang kurang.
Dan yang bagus kita akan tingkatkan.
Sementara pelatih timnas nasional Filipina optimis.
Timnya akan mencuri poin dari timnas Indonesia U19 dalam pertandingan 5 Juli ini.
Selain mempersiapkan strategi.
Timnya juga sudah telah menggelar sesi latihan ringan.
Untuk memulihkan stamina para pemainnya.
Usai bertanding melawan tim nasional Vietnam.
Only focus on the condition, players' conditions.
Because they are very tired now. And
In Bali, I just need some refresh.
Supaya ikan tipis berani.
Saat ini tim nasional Filipina berada di grup A.
Di posisi keempat.
Klasemen sementara dengan raihan 3 poin dari dua kali pertandingan.
Dengan catatan menang melawan Singapura dan kalah telak dari Vietnam sebanyak 5 gol.